Hari ini Partai Gerindra merayakan hari jadi yang ke.
Elit Gerindra mengisyaratkan Ketua Umum Prabowo Subianto akan segera mendeklarasikan diri.
Maju sebagai calon presiden pada pemilu 2019.
Hingga kini DPP Gerindra masih mencari momentum tepat untuk mendeklarasikan majunya Prabowo.
sebagai calon presiden dua ribu sembilan belas
Kader Gerindra se-Indonesia sudah menetapkan keputusan mengusung Prabowo sebagai calon presiden.
Menurut elit Gerindra, tidak ada celah bagi tokoh lain yang akan diajukan sebagai calon presiden.
Adapun penjajakan koalisi terus dilakukan terutama dengan PKS dan PAN.
Sementara itu Gerindra sedang mencari sosok calon wakil presiden yang mampu melengkapi Prabowo.
Berasal dari kalangan sipil dan dekat dengan kelompok Islam.
Pada ulang tahun yang ke-10 ini kita meneguhkan kembali bahwa.
Pak Prabowo insya Allah akan maju menjadi calon presiden di tahun 2019.
Setelah keputusan Mahkamah Konstitusi mengatakan bahwa calon presiden atau wakil presiden.
Diajukan oleh partai politik atau gabungan partai politik yang mencapai 20%.
Koalisi, maka dengan kepastian itu berarti bagi kita, kita harus berkoalisi.
Dengan partai untuk bisa mencalonkan.